Di tengah upaya pemberantasan judi online, Menkominfo justru melontarkan sejumlah wacana yang menimbulkan pro kontra.
Selain mengajukan ide menggaet artis serta selebgram sebagai duta judi online, Menkominfo juga memiliki gagasan memungut pajak dari sektor judi online.
Benarkah pemerintah berkomitmen serius untuk memberantas judi online?
Bergabung bersama kami hari ini Menteri Komunikasi dan Informatika Budi Arie Setiadi. Selamat sore, Pak Menteri. Selamat sore, Mbak Rifana. Baik, terima kasih Pak Menteri dengan Tiffany dari
Studio, Pak Menteri, terkait dengan komitmen pemerintah dalam memberantas judi online. Yang menarik adalah ada ide yang dikeluarkan oleh Menkominfo bahwa mengusulkan untuk menggaet artis dan juga
Saat ini tengah dalam pemeriksaan polisi terkait dugaan mempromosikan judi online. Nah, apa sebenarnya alasan dari Menkominfo untuk menggaet artis selebgram ini sebagai duta judi anti judi online? Dengan duta judi online, posisi Kementerian Kominfo.
Sehingga kita harus mengikuti peraturan dan perundangan yang berlaku terlepas dari apa pun latar belakangnya. Karena ketentuan yang melarang judi online di
Diketahui oleh semua orang, maka kami percaya bahwa setiap orang dapat menjadi duta anti judi online. Tidak hanya artis tertentu, selebgram tertentu, sepanjang tidak bertentangan dengan undang-undang. Ini sekaligus.
Penjelasan kami menanggapi simpang siurnya berita seolah-olah kami mengendorse satu atau nama tertentu untuk menjadi duta anti judi online. Padahal maksud saya adalah semua warga negara harus aktif berpartisipasi.
Antisipasi untuk mengkampanyekan anti judi online. Begitu, Mbak. Oke, artinya tidak ada satu sosok yang khusus ditunjuk oleh Menkominfo atau kementerian untuk dijadikan.
Sebagai juru kampanye anti judi online ya. Artinya semua bisa terlibat untuk memerangi judi online, begitu ya Pak Menteri ya. Oke, artinya oke Pak Menteri, artinya.
Banyak yang bertanya di luar sana, kenapa harus ada juru kampanye anti judi online? Kenapa harus ada duta anti judi online? Kenapa pemerintah, Menkominfo, kementerian tidak
Tidak langsung saja fokus pada akar masalahnya untuk memberantas judi online ini dibandingkan untuk memunculkan duta-duta ini? Oke, begini, Mbak. Sejak tahun 2018 hingga 8 September 2023 ini, Kementerian Kominfo telah melakukan pemutusan akses situs.
Dan take down konten terhadap yang jumlahnya mencapai 941.950 konten dan situs judi online pada berbagai jenis situs, platform sharing konten, dan platform media.
Sosial. Dan sejak penanganannya nih, sejak 1 Januari 2022 sampai 8 September, per 8 September 2023, Kementerian Kominfo menemukan 9.141 situs pemerintah.
Yang telah disisipi oleh konten-konten perjudian. Pada rentang waktu tersebut, Kementerian Kominfo telah memerintahkan para pengelola situs pemerintahan tersebut untuk menghapus konten perjudian.
Situs yang dikelolanya. Nah, bahkan tindak lanjutnya ini sejak 23 Juli 2023 sampai 8 September 2023 ini ketika saya baru dilantik, Kementerian Kominfo telah menemukan 9.118 kontak dan rekening yang diduga terkait.
Situs judi online. Kami masih berkoordinasi terus dengan pihak-pihak terkait, pihak bank, untuk melakukan pemblokiran atau penyertaan dalam blacklist.
Terhadap 347 rekening bank yang diduga terlibat kegiatan perjudian online sejak 8 hingga 24 Agustus 2023 kemarin. Jadi kita serius untuk menutup, untuk memblokir, untuk men-take down situs atau tindakan-tindakan yang menyangkut judi online ini. Begitu. Oke, ada komitmen keseriusan.
Keseriusan dari pemerintah untuk memberantas judi online ini. Tadi Pak Menteri
Sampaikan dari ratusan, mungkin ribuan, atau mungkin sekarang sudah jumlahnya puluhan ribu yang sudah dimatikan. Tapi kalau mungkin kita analogikan, ini mati satu tumbuh seribu, artinya sebenarnya apa sih, Pak, yang menjadi akar permasalahan?
Permasalahan mengapa judi online ini memang sulit untuk diberantas gitu? Judi online ini kan transnasional. Jadi juga melibatkan banyak pihak yang ada di negara lain. Dan kami mengapresiasi.
Langkah-langkah yang dilakukan oleh Bareskrim Mabes Polri yang sudah melakukan penggeledahan bahkan penangkapan terhadap

Itu melakukan controlling, monitoring, dan juga melakukan langkah-langkah terhadap sisi platform komunikasinya. Sedang banyak yang ini sekaligus menjelaskan kepada banyak pihak bahwa urusan penegakan hukum itu adalah urusannya aparat penegak hukum, dalam hal ini kepolisian. Dan kami mengapresiasi langkah-langkah nyata yang dilakukan oleh aparat kepolisian untuk melakukan tindakan-tindakan sesuai dengan.
Jadi artinya kita klarifikasi lagi nih Pak Menteri agar tidak banyak yang berspekulasi dan salah persepsi.
Sebelum Anda menjabat begitu ya? Sebelum saya menjadi Menkominfo, begitu. Oke, sekarang sudah tidak ada lagi, tapi pernah tercium itu ada. Sudah tidak ada Lagi, sekarang solid, satu barisan, satu tujuan, gitu. Tapi pernah tercium ya, ada oknum baju coklat itu ya? Dulu. Oke. Dulu. Baik. Sekarang enggak. Baik. Mudah-mudahan memang tidak ada lagi, semua sudah bersih ya. Pak Menteri, waktu kita Semuanya kita juga sama-sama mengharapkan bahwa semua aparatur pemerintahan ini sesuai dengan tugas dan fungsinya, sama-sama bersepakat, serius, berkomitmen untuk memberantas judi online ini. Oke. Begitu, Mbak. Baik, Pak Menteri, waktu kita sangat terbatas, singkat saja.
Terakhir yang juga menjadi sorotan.
Selain ada ide gagasan terkait dengan juru kampanye atau duta anti judi online.
Anda juga menggelontorkan wacana sempat ada pajak judi online.
Judi online saja Pak Menteri sudah nggak boleh tuh.
Tapi ada pajaknya, kok bisa Anda melontarkan ide itu?
Itu tuh gimana?
Ini loh, itu bukan ide saya, Mbak.
Nah, itu ide yang saya dapatkan dari berbagai diskusi.
Ada pihak-pihak kenapa sih nggak kita ini.
Saja, kita legalkan saja, pajaknya diatur, semuanya diatur begitu loh.
Tetapi saya katakan bahwa perundang undangan kita hari ini.
Melarang praktek judi.
Sehingga menurut saya itu kan lontaran wacana aja.
Yang disampaikan oleh banyak pihak ke saya.
Bukan usulan saya udah bilang posisi saya nggak, judi itu tetap ilegal.
Judi ilegal dan komitmen pemerintah keseriusannya untuk memberantas judi online ya.
Itu tadi ya, untuk bekerja sama dengan banyak pihak.
Ada keinginan dari banyak pihak ini dari kalau susah-susah.
Karena kan gini loh, Mbak, karena begini loh.
Sifatnya transnasional, lintas negara gitu.
Apalagi dengan kemajuan teknologi digital ini.
Apalagi dengan VPN nanti, virtual phone number gitu loh.
Kemajuan digital teknologi ini, digital ekonomi ini borderless.
Lintas batas negara.
Kita dihadapkan dengan keniscayaan, ada perkembangan digital.
Artinya kita pun juga harus semakin putar otak.
Bagaimana supaya digitalisasi ini tidak mengarah kepada hal hal yang negatif.
Begitu ya Pak Menteri ya.
Terima kasih sekali lagi Pak Budi Arie Setiadi.
Silakan Pak, sedikit saja.
Yang pasti untuk memberantas judi online dan melindungi masyarakat.
Dari dampak buruk, dampak destruktif dari judi online ini.
Baik, terima kasih.
Kita tunggu komitmen dari pemerintah ya.
Untuk pemberantasan judi online.
Budi Arie Setiadi, Menkominfo RI sudah.
Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected.
Pada hari ini.
Salam sehat, Pak Menteri.